Karena aku hamil, aku punya banyak alasan untuk mencelakai ibunya Rafa.

Pakai alasan deh. Udah sana keluar. Bikin virus di sini. Sana sana keluar.
Gara-gara Devi, ibu jadi batuk-batuk.
Mas, aku jadi kasihan sama ibu, Mas.
Tadi tuh aku nanya sama ibu mengenai baju yang mau disumbangin.
Tapi ibunya jadi batuk-batuk.
Bu, Ibu jangan begitu sama Devi.
Devi sudah berusaha menjadi mantu yang baik.
Rumah ini, Bu. Bukan begitu, Nak.
Ibu tadi pusing banget.
Gak enak badan.
Aduh, pusing banget.
Ibu tadi pingsan.
Ibu panas badannya.
Aku harus antar ibu ke dokter.
aku harus alat ibu dokter
Ya ampun, Bu.
Ibu, enggak, Mas.
Biar aku aja.
Aku aja yang bawa ibu ke dokter ya.
Awas aja kalau sampai ke dokter.
Rafa nggak usah.
Ibu nggak usah ke dokter aja, Ibu.
Ibu nggak apa-apa.
Kurang tidur aja kali ini.
Ibu mestinya tidur aja kali dulu ya.
Kalau gitu gini aja, Mas.
Mungkin ibu masuk angin.
Biar aku kerokin ya.
Ya udah kalau gitu.
Nggak usah, nggak usah.
Biar ibu dikerok di sini aja.
Yaudah, kamu kerokin ibu ya.
Aku nyelesain kerjaan kantor dulu.
Jadi nggak ibu mau dikerokin?
Pakai minyak tawon aja.
Emangnya gue gak ada kerjaan?
Udah sana keluar.
Sana, sana, sana.
Waduh, udah gak usah manja deh.
Udah bangun, bangun.
Virus tau gak?
Bu, asal Ibu tahu ya.
Gue gak akan rela Mas Rafa ngeluarin uang sepeser pun untuk ibu.
Pintunya nggak ditutup lagi.
Ibu! Ya, ya.
Kalung. Kalung berlian aku.
Ibu lihat.
Nggak pernah lihat kalung atau perhiasan lain di kamar ini.
Ya terus ke mana?
Masa kalung berlian aku bisa hilang sendiri?
Bu, di rumah ini kan cuma ada kita bertiga.
Berarti ibu dong yang ngambil.
Jadi kamu nuduh ibu yang ngambil?
Gak mungkin lah, nak, ibu ngambil itu.
Ada apa nih, Bu, Dev?
Mas, ibu marah sama aku, Mas.
Tadi kan aku nanya sama ibu tentang kalung berlian aku.
Di rumah ini kan cuma kita bertiga, Mas.
Ibu merasa tertuduh.
Aku nggak nuduh ibu kok, Mas. Bener.
Ibu jangan begitu sama Devi.
Devi kan cuma tanya.
Kalau ibu nggak ngambil ya udah jangan marah.
Ibu gak marah, Nak.
Ibu cuma bilang bahwa ibu nggak lihat kalung itu.
Tapi kalau memang ibu pengen kalung berliannya, Devi ikhlas kok.
Atau Ibu mau yang lain?
Kasihan ibu, mungkin ibu pengen.
Gak mungkin lah ibu ngambil.
Kan nyolong itu dosa besar.
Gak berkah dunia akhirat, gak mungkin lah.
Ya udah deh.
Coba kamu cari sekali lagi.
Barangkali kamu lupa naruh atau

tapi ibu gak mau

tapi ibu gak mau
Yakin kalau ibu nggak.
Ngambil.
Udah, Bu.
tapi ibu gak mau
aku yakin kalau ibu gak mau
Aku harus pikirin cara supaya nenek itu tersingkir dari.
masih aja ngambilin ibu
Mas! Mas!
Ada apa sih? Kok teriak-teriak kamu?
Perut aku, Mas.
Perut kamu kenapa?
Ada sesuatu di perut aku, Mas.
Ya Allah, aku punya anak, terima kasih ya Allah.
Kamu minta apa? Kamu minta apa?
Ini rujaknya sudah siap. Teng.
Ngapain sih pakai masuk kamar segala?
Terus perlu apa lagi, Neng?
Tolong keluar dari kamar ini.
Atau tutup pintu.
Sampai kapan anak dan menantu saya perlakukan saya seperti ini?
saya sayang sama devi kayak anak sendiri

Anak sendiri.
Aku punya banyak alasan untuk mencelakai ibunya Rafa.
Iya, iya. Kenapa, Neng?
Aku kan udah bilang.
Jaga baik-baik kandungan kamu.
Baru juga bahagia.